Masa PSBB transisi membuat beberapa kebijakan provinsi dan nasional saling bersinggungan.
Pelonggaran aturan diperkirakan akan membuat warga tidak disiplin.
Namun Pemprov DKI Jakarta tetap mengerahkan 3 pilar petugas untuk menjaga perbatasan.
Perkiraan sepinya pos pemeriksaan dalam masa transisi tidak terbukti di Kelurahan Petukangan Utara.
Kecamatan Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Warga masih ada yang ditindak dengan denda karena tidak memakai masker.
Petugas mengacu pada Pergub nomor 51 tahun 2020.
Dengan adanya pergub itu, setiap masyarakat yang tidak menggunakan masker.
Baik roda 2 maupun roda 4 wajib menggunakan masker, kita berikan sanksi.
Yaitu sanksinya berupa teguran tertulis dan denda Rp250.000.
Di sisi barat.
Jakarta lainnya yang juga pintu masuk lalu lintas dari Banten.
Petugas masih tampak beroperasi.
Pos pemeriksaan di Kelurahan Kemanggisan, Kecamatan Palmerah, Jakarta Barat ini
Masih mendapati pelanggar jenis kendaraan luar Jakarta.
Petugas akan menghalau kendaraan luar yang datang tanpa membawa surat keterangan.
Yang tidak memakai masker sih alhamdulillah semua udah disiplin memakai masker.
Cuman untuk plat-plat daerah itu banyak sekali.
Jika mereka tidak membawa.
Surat izin keluar masuk.
Kalau tidak membawa surat izin dari perusahaan.
Kami suruh putar balik.
Perkiraan longgarnya pengawasan di pos pemeriksaan tidak sepenuhnya terjadi.
Pemantauan di Petukangan Utara dan Kemanggisan, petugas dari tiga pilar masih terus berjaga.
Sementara Pemprov DKI Jakarta juga masih memantau pergerakan kurva penyebaran virus untuk memutuskan
Kelanjutan PSBB.